Tidak seperti sekolah lain yang ramai dengan murid saat tahun ajaran baru dimulai.
Sekolah Negeri 2 Gembong, Kecamatan Arjosari, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur, justru sepi.
Bukan karena sekolah ditutup, melainkan karena memang siswanya sangat sedikit, yakni hanya 8 orang.
Sejak 2 tahun terakhir, SDN 2 Gembong tidak mendapatkan siswa sama sekali.
Akibatnya ruang kelas 1 dan kelas 2 saat ini kosong.
Sementara di kelas 3 terdapat satu siswa, kelas 4 hanya ada 4 siswa, kelas 5 satu siswa, dan kelas 6 hanya ada 2 siswa.
Guru SDN 2 Gembong mengaku sepinya calon murid yang mendaftar sudah terjadi sejak 5 tahun terakhir.
Selain dampak pemberlakuan sistem zonasi, lokasi sekolah yang berada di pegunungan.
Juga membuatnya sepi pendaftar.
Belum lagi jumlah penduduk yang minim serta anak-anak di lingkungan sekolah yang belum memasuki usia sekolah.

Pada awal tahun ajaran baru 2022, sekolah ini hanya mendapatkan 4 murid baru. Pada tahun sebelumnya bahkan hanya ada satu murid baru. Total
Jumlah murid di SDN 012 Gatungan saat ini hanya
31 orang. Karena jumlah muridnya terbatas, sejumlah kelas terpaksa digabung.
Pengelola sekolah mengatakan
Murid di sekolah ini karena banyaknya warga setempat yang menjadi perantau.
Dan jumlah anak usia sekolah di lingkungan setempat yang memang sedikit.
Ya, karena mungkin kondisi masyarakatnya di sini.
Di sini kan di kampung ini banyak sekolah SD.
Jadi biasa anak-anak yang sebelah di sana rumahnya itu lari ke jalan poros sekolahnya, Pak.
Kemarin waktu kelas 1 berapa temannya di kelas?
Cuma berapa orang?
Lama ini kelas 1.
Waktu kelas 1 cuma sendiri.
Sendiri kelas 1?
Jadi duduknya di mana?
Di meja guru.
Penerapan sistem zonasi sekolah tidak bisa dipungkiri bisa berdampak pada sekolah yang lingkungannya hanya punya sedikit populasi usia sekolah.
Sementara di lingkungan dengan populasi usia sekolah yang padat, persaingan untuk belajar di sekolah negeri justru sebaliknya sangat ketat.
Di daerah seperti ini bahkan banyak calon siswa yang tidak tertampung.
Tim Liputan CNN Indonesia.